Iya, ada apa sih, Wak?
Pah, ini kok barang-barang diberesin?
Iya, kita mau pindah ke rumah yang baru.
Yang lebih layak.
Supaya nanti Papa sama Tante Citra menikah di tempat yang baru.
Maksudnya papa, papa tuh kasihan sama Tante Citra.
Nanti misalnya kalau Tante Citra tinggal di rumah yang lain kan nggak enak.
Lu pikir gue gila apa naruh bayi di situ?
Nggak, bayinya itu pernah jatuh.
Jadi gue yakin dia pasti bisa jatuh di sini deh.
Lu tuh emang gak punya nurani sebagai seorang bapak, tau gak?
Udah, lu pergi dari sana.
Bikin panik aja ini orang.
Tapi ke mana bayi itu?
Apa jangan-jangan Raja tahu tentang semua ini ya? Tapi kenapa Raja nyembunyiin bayinya?
Diego. Ini nggak bisa didiemin nih. Maaf, Pak, saya tidak bermaksud bikin Bapak bingung. Tadi saya dengar.
Terus bayinya di kamar Bapak. Saya yakin Bapak nggak mau kan mereka menemukan bayi ini. Apa yang
Bibi lakukan itu benar. Bibi melindungi baby dari mereka. Alhamdulillah. Sayang, untung kamu.
Nggak diambil sama mereka. Makasih ya, Bi. Untung ada Bibi.
Kalau enggak, aduh. Sekarang Bibi amankan baby di kamar Bibi aja ya, supaya nggak ada yang tahu.
Kenapa aku seperti memeluk anak aku sendiri ya?

Iya, kita mau pindah ke rumah yang baru, yang lebih layak.
Supaya nanti Papa sama Tante Citra menikah di tempat yang baru. Maksud Papa? Maksudnya Papa, Papa.
kamu punya ikut ikut urusan papa papa mau dilihat kapan itu urusan papa keputusan papa bukan kamu
Kamu gak usah ikut campur dong.
Pa, kalau Papa cinta sama Tante Citra, Papa harus setia dong sama dia. Putusin pacar-pacar Papa.
Kamu tuh nggak usah ya ngajarin orang tua, nggak usah.
Pa, aku akan jagain Tante Citra dari laki-laki macam Papa.
Eh, jangan sembarangan kalau ngomong. Maksudnya apa itu? Papa kenapa?
Perlu ya, Pak? Perlu aku jelasin Papa itu gimana?
Pak, tolong dipercepat ya, Pak, jalannya, karena saya buru-buru.
Ini si Mona kenapa ngecurigain banget ya? Pakai ngebut segala.
Sembarangan aja kamu.
Eh, kamu harus hati-hati, ini jalanan umum.
Bukan jalan nenek moyang kamu.
Bukannya minta maaf, malah sok kasih tau orang kamu.
Alah, udah.
Loh, Lepas, lepasin gue buru.
Diego, kok bisa ada di belakang taksi aku ya?
Jangan-jangan dia sengaja ikutin aku.
Pak, lokasi kita pindah ya. Kita ke apartemen Halimun.
Oh ya, siap, Mbak.
Dan tolong buru-buru ya, Pak.
Kok rumahnya gelap sih?
Apa Om Lemos udah pindah rumah ya?
Kayaknya dia sengaja nih mau ngehindarin aku.
Eh, Mas, Mas, tunggu.
Mas, tunggu, Mas.
Mau nanya, Pak Lemos pindah ke mana ya?
Nggak tahu deh, Mbak.
Itu dia anak Malemos.
Itu coba Mbak tanya langsung aja sama anaknya Pak Lemos.
Dia balik lagi mungkin ada yang ketinggalan.
Dia kan si cowok nyebelin itu.
Jadi ternyata dia itu anaknya Om Lemos.
Kalau gitu, sekarang aku punya mainan baru.
Aku akan mempermainkan anaknya seperti papanya mempermainkan aku.
Eh Mona, aduh tante seneng banget kamu ke sini.
Kok nunggu di sini, kenapa nggak masuk aja?
Gak usah, Tante, di sini lebih nyaman akunya.
Tante mau kenalin kamu sama seseorang.
Ada cewek seusia kamu juga.
Dia tinggal sama tante sekarang.
Bagus dong Tante, berarti Tante sekarang udah gak kesepian.
Iya, makanya Tante seneng banget sekarang.
Kamu kok tumben-tumbenan ke sini, ada apa?
Aku kangen sama tante, makanya aku datang ke sini.
Ya udah kita masuk aja, yuk ngobrol di dalam yuk sama tante.
suamimu pegicana royal dan global itu